Surat-surat saya, Ce.
Udah tenang aja.
Zaman sekarang mah apa yang gak bisa dipalsuin?
Semua juga bisa dipalsuin.
Tapi Centin jangan bilang siapa-siapa ya.
Iya, ini rahasia kita berdua.
Iya, Ce, bener ya.
Jualan susu teh gajinya berapa, Cu?
Kalau jadi sales gajinya kecil.
Yaudah tuh kita masuk ya.
Sini mah, duduk.
Kamu udah sarapan?
Udah tadi di terminal.
Oma teh berangkat jam berapa dari Jonggol?
Cuk, kamu tuh udah 3 minggu gak pulang-pulang.
Kan cucu sekarang kerjanya udah job, Ma.
Pas teleponan kan udah dibilangin.
Kamu kan bilangnya sibuk.
Eh, nggak taunya kamu di PHK.
Insya Allah enggak mah.
Cucu teh kan kerjanya rajin.
Cu, kalau PHK itu bukan karena rajin atau enggak.
Tapi memang perusahaannya yang bangkrut.
Mah, sekarang cucu teh jadi asistennya Ciyoyo.
Kamu mau berangkat ke luar negeri?
Bukan, Ma. Cucu teh jadi asistennya Ci.

Bukan kerja ke luar negeri.
Cu, kamu teh hati-hati.
Jangan-jangan malah kamu nanti yang dikirim ke sana buat kerja.
Tugas cucu itu cari orang orang yang mau berangkat ke luar negeri.
Pokoknya mama tenang aja ya.
Doain supaya kerjaan cucu teh lancar.
Iya, jadi nanti cucu bisa kirimin mama uang teh lebih banyak.
Yaudah kalau gitu sekarang cucu siap-siap dulu ya.
Tapi saya suka lemes-lemes, Dok.
Banyak penyakit saya.
Maksudnya apa itu, Dok?
Tekanan di mana saat jantung sedang memompa darah.
Kalau 84 itu angka diastolik.
Di mana tekanan jantung sedang beristirahat sebelum dia memompa darah kembali.
Jadi intinya Pak Kemet itu.
Pak Ustadz sehat.
Tapi kok saya suka merasa sakit ya, Dok.
Perasaannya begitu sakit.
Aduh, gak keruan.
Tekanan darah itu dipengaruhi juga oleh emosi.
Jadi bisa saja berubah-ubah.
Kalau begitu saya boleh setiap hari.
Memeriksakan kesehatan saya di sini, dokter?
Ya tentu aja boleh.
Ketua umum musola.
Sekaligus merangkap jadi ketua RW.
Pergaulan saya teh luas.
Dari mulai pejabat tinggi.
Sampai pejabat rendah.
Dari mulai orang kaya.
Sampai yang tidak kaya.
Dari mulai yang ganteng.
Sampai yang tidak ganteng.
Dari mulai dukun.
Luaskan pergaulan saya.
Makanya saya akan membantu kerja dokter di sini.
Iya, kalau begitu terima kasih banyak ya, Pak Ustadz ya.
Perkenalkan, nama saya.
Kita ngobrolnya di luar saja ya.
Emangnya di sini kenapa?
Masih banyak pasiennya, Pak Ustadz.

ada beberapa pasien
Tadi mah banyak, Pak Ustadz.
Kamu main potong saja.
Banyak hal yang mau saya sampaikan.
Sama bu dokter.
Tentang kesehatan masyarakat.
Apalagi saya baru tahu.
Kalau dokternya teh perempuan.
Kalau dokter laki mah tidak jadi soal. Tapi bukan kemarin Pak Ustadz sudah ketemu? Tidak pernah.
Oh ya, saya mau tanya sama kamu satu hal. Pak Kades atas nama hamba Allah itu nyumbang berapa?
1 juta atau 500 ribu?
Iya, 1 juta.
Centin, serius mau berangkat ke luar negeri?
Kan namanya teh Pak Indra.
Orang dari Biro Sukses Jaya.
Terus surat-surat saya, Ce?
Udah tenang aja, bisa dipalsuin.
Zaman sekarang mah apa yang gak bisa dipalsuin, semua juga bisa dipalsuin.
Tapi Centin jangan bilang siapa-siapa ya.
Ini rahasia kita berdua.
Iya, Ce, bener ya.
Jualan susu teh gajinya berapa, Cu?
Kalau jadi sales gajinya kecil.
Kamu teh kalau gajinya kecil gak usah kirimin mama uang.
Kamu pakai buat keperluan kamu.
Cukup kok, Ma.
Sampai-sampai kamu kerja double job.
Kamu teh kan berangkat pagi, pulang malam.
Terus kapan kamu istirahatnya?
Kalau kamu sakit gimana?
Kamu gak mau pergi jalan-jalan sama teman kamu?
Liburan, belanja, makan-makan.
Nanti kalau uang kita udah banyak, kita liburan, kita jalan-jalan, kita makan di luar.
Makanya mama tuh doain cucu.
Biar kerjaannya semua lancar.
Cu, kamu itu gak usah mikirin mama.
Kamu harus mikirin diri kamu sendiri.
Yaudah, sekarang mama istirahat dulu.
Cucu mau berangkat kerja.
Tunggu sebentar ya, Ma.
Ini mama pegang uangnya ya.
Buat kamu ada?
Mama tenang aja, masih ada kok.
Yaudah kalau gitu cucu berangkat kerja ya, Maya.
Cucu usahain sekarang bisa pulang cepet.
Jangan lupa dikunci ya, Ma, pintunya.
Harusnya mama yang urus kamu, Cu.
Bukan kamu yang urus mama.
Mang, ini sayur kemarin.
Hari ini kok layu-layu begini?
Pak, Pak, Pak.
Bapak tuh dari mana?
Ada urusan apa?
Jadi belanja, Teh?
Ini tomat apa kelereng sih, Mang?